Lumayan jangan dukun gua.
Bukan untuk beristirahat setelah menempuh perjalanan.
Sejumlah pendaki gunung ini terpaksa memanjat pohon demi menghindari serangan seekor babi.
Buta. Cikuray ini, Cikuray. Ya, dalam video yang diunggah akun Instagram Indoflash.
Flight, ada seekor babi hutan yang menghadang para pendaki Gunung Cikuray, Garut, Jawa Barat.
Pertamanya ya kaget gitu kan, soalnya babinya emang nggak kecil gitu. Terus ada
Taringnya. Cuman sebenarnya dia tuh nggak akan mengganggu, cuman ya cuman sekedar cari makan.
Lah dia tuh. Di jalur pendakian ini, babi hutan memang kerap muncul untuk mencari makanan dengan
Mendatangi para pendaki. Tak jarang, babi hutan mencuri makanan yang disimpan pendaki di luar tenda.
Di Kelurahan Dawan, Situbondo, Jawa Timur, petugas pemadam kebakaran menangkap seekor ular jenis
Sancamacan. Dengan peralatan sederhana dan tanpa pelindung, petugas menangkap ular yang
Bersembunyi di tumpukan barang bekas. Ular sepanjang 3,5 meter ini diduga
Muncul dari sungai di sekitar permukiman warga untuk mencari makan. Untuk sementara,
Ular liar ini akan dipelihara beberapa hari di kantor Damkar Situbondo. Tim.
Liputan CNN Indonesia.